Kita beralih ke informasi lain, pasukan TNI memukul mundur kelompok kriminal separatis bersenjata atau KKSB.
Yang selama ini beraksi di kawasan Freeport dan menguasai 7 kampung di distrik Tembagapura.
Hingga saat ini TNI masih terus melakukan pengejaran.
Pasukan TNI berhasil membebaskan sejumlah kampung di Distrik Tembagapura.
Pasca dikuasai distrik tersebut oleh kelompok kriminal separatis bersenjata atau KKSB.
Sejak 31 Maret 2018.
Pasca pembakaran rumah sakit, gedung sekolah SD dan SMP.
Serta rumah warga di Utikini oleh KKSB, TNI Polri berkoordinasi untuk melakukan aksi penindakan.
Saat ini pasukan TNI masih melakukan pengejaran dan pendataan kerusakan.
Akibat ulah KKSB tersebut.
Jadi kami semua melihat itu adalah antara kita TPN OPM.
Mereka masuk di tempat ini dan mereka injak masyarakat.
Dan masyarakat yang di tempat, kita juga tinggal bersama dengan mereka.
Akhirnya mereka terbakar rumah sakit, sekolah, dan lain-lain.
Sementara itu, Satgas Operasi Terpadu Kolonel Infanteri Fritz Pelamonia mengatakan,
Operasi terpadu yang dilakukan jajaran TNI ini menerjunkan 50 personil untuk mengejar kelompok OPM Tembagapura.
Mereka sangat membutuhkan TNI Polri di sini.
Karena masyarakat di sini dan masyarakat di Opitawak sudah 7 bulan.
Tinggal bersama mereka.
Dan itu tidak tenang.
Masyarakat sendiri mengatakan bahwa apabila mereka datang,
OPM ini atau TPN OPM ini, mereka tidak tenang.
Maka pada saat jam dia yang sudah ditentukan, maka terjadi kontak.
Terjadi kontak dengan TPN OPM yang kekuatannya kurang lebih 23 pucuk.
Dan manusianya, personilnya lebih dari 50 orang di Banti 1.
Pelamonia mengaku hingga saat ini Satgas Operasi telah berhasil merebut 7 kampung.
Yang dikuasai oleh KKSB dan
Masih akan terus memburu KKSB.